KPK kembali melakukan penangkapan terhadap pejabat di Jawa Barat.
Kali ini Bupati Indramayu Supendi ditangkap petugas KPK pada Selasa dini hari.
Penangkapan tersebut dibenarkan oleh Wakil Bupati Indramayu.
Bupati Indramayu, Jawa Barat ditangkap petugas KPK di rumahnya pada Selasa dini hari sekitar pukul 2.
Wakil Bupati Taufik Hidayat belum mengetahui perihal kasus yang menjerat Bupati Indramayu Supendi.
Jam berapa itu, Pak?
Tadi malam ya.
Terkait apa, Pak, informasinya?
Wah, saya tidak tahu ya. Kita praduga tak bersalah aja dulu karena juga ini kan baru disangkakan, baru dibawa ya untuk.
Saya belum tentu apa itu. Jadi informasi yang sudah didapat dari Pak Wakil sendiri apa ini Pak mengenai Pak Bupati?
Bupati sementara ini dimintai keterangan, dibawa oleh KPK untuk dimintai keterangan.
Dan sudah ada produser lapangan.
CNN Indonesia Rizky Renardi di Gedung KPK Jakarta.
Selamat siang, Rizky.
Bagaimana perkembangan pemeriksaan terhadap Bupati Indramayu dan sejumlah orang lainnya?
Apakah sudah ada keterangan resmi dari KPK?
Ya, selamat siang, Iqbal.
Selasa dini hari tadi pagi.
Telah terjadi operasi tangkap tangan kembali oleh KPK di Kabupaten Indramayu.
Dan dalam OTT KPK dini hari tadi terjaring ada 8 orang yang terkena OTT.
Orang sudah dibawa ke gedung KPK tadi pagi.
Sampai saat ini memang masih dilakukan pemeriksaan secara intensif terhadap 5 orang yang terjaring OTT KPK di Indramayu.
Salah satunya adalah Bupati Indramayu yang baru dilantik Februari lalu, Supendi.
Informasi sementara yang kami dapatkan memang di antara kelima orang yang sudah sampai di gedung KPK dan sedang dilakukan pemeriksaan ini.
Selain Bupati Indramayu ada ajudan Bupati, kemudian sopir pribadi Bupati, dan juga ada staf.
Pekerja PU dari Kabupaten Indramayu.
Dan juga ada seorang pengusaha yang ikut juga terjaring dalam operasi tangkap tangan dini hari tadi.
Sampai saat ini pihak KPK masih belum memberikan keterangan resminya terkait OTT yang dilaksanakan tadi pagi.
Namun memang berdasarkan KUHP setelah dilakukan operasi tangkap tangan.
Masih ada waktu 1 x 24 jam untuk KPK menetapkan status terhadap orang-orang yang tertangkap atau terjaring dalam operasi tangkap tangan.
Total ada 8 orang yang tertangkap di operasi tangkap tangan ini, 5 sudah sampai gedung KPK, namun 3 lagi belum sampai di gedung KPK sampai siang hari ini.
Informasi sementara yang sudah kami dapatkan memang penangkapan ini dugaan terkait suap terhadap proyek PU yang berada di Kabupaten Indramayu.
Tentunya kami semua awak media masih menantikan keterangan resmi dari KPK untuk operasi tangkap tangan yang dilakukan di Kabupaten Indramayu tadi pagi.
Kembali kepada Anda, Iqbal.
Baik, Rizky Renardi langsung dari Gedung KPK Jakarta, terima kasih.